Oke, gak apa-apa, kita coba terus-terusan.
Oke, sudah pin.
Hai, selamat siang.
Selamat kembali bergabung dengan live Instagram @cnnindonesia.
Hari ini membahas atau chatroom pada siang hari ini akan membahas terkait dengan gerakan baru atau kampanye baru dari Satgas Penanganan COVID-19 dan juga BNPB 3M.
Memakai masker, mencuci tangan, kemudian juga menjaga jarak satu sama lain.
Serta kalau misalnya teman-teman mungkin ingat saat ini sudah disosialisasikan terkait dengan hashtag Ingat Pesan Ibu.
Nah, saya juga penasaran nih akan menanyakan kepada jubir dari Satgas Penanganan COVID-19 Profesor Wiku Adisasmito yang akan bergabung bersama kita siang hari ini terkait dengan kenapa Satgas Penanganan COVID-19 dan juga BNPB memilih Ingat Pesan Ibu sebagai jargon kampanye dari gerakan protokol kesehatan untuk disosialisasikan kepada masyarakat saat ini.
Kita akan coba menghubungi Prof. Wiku lagi ya teman-teman ya.
Karena cuma Prof Wiku yang bisa menjelaskan terkait dengan kenapa jargon ini dipilih.
Kemudian juga seperti apa sih bentuk penanganan COVID-19 saat ini di Indonesia ke depannya.
Karena kita sudah tahu 8 bulan maksud saya, 8 bulan kita dilanda COVID-19 dan angka kasus juga masih menanjak.
Seperti itu, kita tercatat ada sekitar 321 atau lebih dari 321 ribu kasus tercatat per hari Kamis kemarin. Dan seperti apa strategi penanganan ke depannya kita harus tahu, bukan begitu? Karena

Chatroom CNN Indonesia sore hari ini atau siang hari ini bisa bertanya langsung kepada Profesor Wiku terkait dengan gerakan 3M dan juga hashtag ingat pesan ibu itu.
Karena kita tahu ya, ibu itu sangat penting.
Jadi kenapa dipilih kata-kata ibu sebagai kampanye dari sosialisasi protokol COVID?
Mungkin ada hubungannya dengan betapa ibu itu sangat berperan penting dalam menjaga keamanan dan juga kenyamanan saat ini. Cie.
Oke, kita mencoba menghubungi Prof. Wiku sekali lagi ya.
Apakah Prof. Wiku sudah bergabung bersama kita?
Oke, kalau misalnya belum bergabung, kita cerita-cerita sedikit yuk.
Kayaknya minggu ini cukup ramai ya.
Teman-teman mungkin di luar sana ada yang tidak hanya berjuang untuk tetap hidup sehat, tetap survive setiap harinya.
Tapi juga mungkin ada yang turun langsung ke jalan ya kalau misalnya ikut demo atau seperti apa.
Tapi harus tetap ingat bahwa kesehatan di mana pun kita.
Dan apa pun yang sudah kita lakukan pada hari itu.
Oke, ini Prof. Wiku tampaknya sudah bergabung bersama CNN Indonesia ini.
Sudah cukup stabil, Prof?
Udah, sepertinya sudah stabil.
Aku akan izin bertanya ulang ya terkait dengan gerakan 3M.
Kemudian juga #IngatPesanIbu.
Ini para penonton penasaran.
Kenapa sekarang namanya jadi 3M?
Jadi selalu kita tuh mencari bentuk yang paling mudah dipahami oleh masyarakat.
Dan kita coba mana yang paling cocok.
Pertama ada mohon maaf, ada 3M.
Ada 4 sehat 5 sempurna.
Terus kemudian ada iman, aman, imun.
Tapi sebenarnya prinsipnya tetap sama sebenarnya.
Jadi kita menyesuaikan dengan kondisi masyarakat yang mudah untuk bisa menerima.
Dan kita selalu terbuka dengan segala masukan dari berbagai pihak tentunya.
Jadi dari bentuk yang paling pas dari waktu ke waktu untuk menyesuaikan diri.
Itu ide 3M dari siapa, Prof, kalau boleh tahu?
M kan ada dari masyarakat juga menyampaikan.
Tapi 3M itu juga sebelumnya kan ada yang kaitannya sama demam berdarah ya.
Hmm.
Zaman dulu kita tahunya 3M itu identik dengan penanganan demam berdarah.
Ya, jadi 4 sehat 5 sempurna lebih mudah orang mengingatnya.
Tapi giliran isinya kelompok orang gizi itu.
Padahal empat sehat.
Kemudian 3M juga ada reaksi juga berbeda.
Kan pertama bahasa Inggris ya.
Nggak ngerti.
Physical distancing, mereka juga nggak ngerti juga.
Kan nggak semua orang bisa berbahasa Inggris.
Jadi kita harus pakai berbagai bahasa.
Bahkan kalau di Jawa Tengah saya mau katakan.
Mungkin karena saya orang Jawa jadi saya ngerti.
Jaga jarak itu adalah cedak keplak gitu.
Jadi kalau dekat dikeplak.
Nah, jadi hal-hal seperti itu.
Itulah contohnya di Jawa Tengah.
Mungkin kalau di tempat lain kan nggak cocok juga.
Jadi itulah.
Kita tuh bervariasi.
jadi kita harus bisa menyesuaikan
karena bangsa kita bangsa besar
kita bukan berbangsa klon
kita bukan bangsa jawa tengah
kita bukan bangsa jawa tengah
kita bukan bangsa jawa tengah

kita bukan berbangsa klon
Negara kecil gitu.
Dan maka dari itu pendekatannya harus spesifik untuk setiap kelompok wilayah.
Atau kelompok budaya.
Sehingga betul-betul bisa cocok.
Karena ini adalah perang panjang sebenarnya.
Nah, kalau perang panjang.
Harus bisa menemukan sesuatu yang bisa bertahan lama.
Berarti dari Satgas Penanganan COVID-19 sendiri sudah bersiap ya, Prof.
Untuk menghadapi corona ini.
Tidak hanya dalam jangka waktu dekat.
Tapi bisa dalam jangka waktu lama ke depan gitu ya Prof ya.
Prof, kalau misalnya yang hashtag ingat pesan ibu nih.
Lagi banyak di apa ya?
Pada penasaran kenapa sih kata ibu yang dipilih sebagai jargon kampanyenya?
Karena di Indonesia ini kan.
Dan semua paham lah.
Semua kan pasti berasal dari ibu.
Pasti memiliki ibu.
Dan kita melihat mungkin kalau asalnya dari ibu.
Mau dia tua, mau dia muda.
Dan mencoba atau melihatnya sebagai refleksi harus kepatuhan.
Jadi dengan pesan ibu.
Kan akhirnya jadi lebih mudah.
Kalau enggak, kalau kita
Itu kan jadi malin kundang nanti.
Jadi kita kan selalu ingat pesan ibu.
Ingat pesan ibunya apa?
Kenapa ibu itu kan biasanya sosok yang lebih tua.
Kebetulan penyakit ini berbahaya sekali untuk orang-orang yang usia lanjut dan rentan.
Jadi kalau dia pengen menyelamatkan ibunya.
Pastikan kalau keluar rumah.
Dan ingat kalau kembali jangan bawa penyakit dari luar ke dalam.
Karena memang datanya menunjukkan.
Maka dari itu kita gabung.
Jadi ingat pesan ibu.
Karena kita pengen menyelamatkan.
Bukan anak-anak sih.
Warganet juga pada ngomong nih.
Metafora ingat pesan ibu itu identik dengan Ibu Pertiwi gitu.
Ibu itu sosok yang sangat penting.
Khususnya secara budaya untuk orang Indonesia.
Bukan hanya Indonesia ya.
Sebenarnya di dunia juga begitu.
Tapi khusus untuk orang Indonesia.
Apalagi itu tadi ada Ibu Pertiwi.
Kita tuh sebagai bangsa besar.
Saya selalu mengingatkan kita tuh bangsa besar.
Jadi penanganannya pun juga harus.
Cocok untuk efektif di semua tempat di Indonesia.
Padahal kita punya keberagaman.
Jadi dengan kata-kata ibu.
Semoga itu bisa menyatukan kita.
Karena respect pada orang tua.
Mereka yang melahirkan.
Dengan harapan Ibu Pertiwi.
Kita menyatukan Indonesia jadi satu.
Itu betul-betul kita tuh perlu bersatu.
Sering kita.
Musuhnya itu bukan orang lain.
Bukan kelompok lain.
Tapi musuhnya itu adalah virus.
Sering kita belum bersatu.
Mengakibatkan kita tidak efektif.
Dengan cara kita bersatu begini.
Harapannya kita betul-betul tahu.
Cuma satu itu aja.
Semua bersama untuk melawan itu.
Di Indonesia tadi dapat menerjemahkan berbagai pesan pemerintah ataupun yang penting untuk masyarakat.
Sesuai dengan kondisinya masing-masing, sesuai dengan keadaannya pada saat waktu ke waktu ke depan ini.
Jadi dengan kita punya pengendalian secara nasional, harapannya perubahan perilaku itu bisa lebih masif.
Mengakar sampai ke bawah, sehingga betul-betul kita bisa berubah dalam waktu yang tidak terlalu lama lagi.
Itu juga salah satu pembelajaran dari sekian bulan kita melihat, kan semua orang masih banyak waktu awalnya melihat semuanya nasional.
Semua tanggung jawab. Padahal kita tahu 514 kabupaten kota itu yang bisa mengendalikan setiap daerah.
Itu adalah ya pimpinannya daerah itu sendiri, bupati, wali kota.
Kan nanti kalau mau diturunkan lagi kepada camat, lurah, RW, RT, kan sebenarnya begitu.
Kita tuh punya seperti itu yang tidak dimiliki oleh negara lain.
Jadi dengan cara kita menggunakan struktur kelembagaan yang ada, itu harapannya untuk menyentuh masyarakat itu bisa langsung.
Karena kalau pemerintah pusat saja nggak akan sampai ke bawah. Nah, itulah gunanya kita.
Oke, nah tadi Prof Wiku bicara mengenai untuk menyentuh masyarakat secara langsung, kemudian juga dengan skala nasional gitu ya, skala global.
Nah, kalau misalnya bentuk koordinasi seperti apa yang Satgas dan juga BNPB, Satgas khususnya.
Lakukan gitu terhadap pemerintah-pemerintah daerah supaya mensosialisasikan 3M dan juga hashtag ingat pesan ibu ini?
Agar bisa diterima oleh semua kalangan gitu.
Kan kalau kita tahu kalau misalnya Indonesia ini terdiri dari beribu-ribu suku.
Kemudian juga budaya budaya yang berbeda berkumpul jadi satu dalam wadah yang sama.
Nah, tapi bagaimana menyamakan bentuk sosialisasi tersebut agar bisa diterima oleh semua kalangan dari semua strata pendidikan masyarakat Indonesia, Prof?
Jadi kita pahami kan sebenarnya gap itu cukup besar antara pemerintah pusat dan daerah dalam menyampaikan pesan.
Dan kita sadari itu, maka dari kita sering melakukan koordinasi dengan daerah.
Jadi kita rutin, misalnya ada 10 provinsi prioritas. Maka kita berkoordinasi dengan mereka.
Kita bilang ini pesannya seperti ini, tolong sampaikan pada publik sesuai dengan kondisinya masing-masing.
Selain itu kita juga sampaikan kasus.
Keadaan yang terjadi di daerah itu selalu kita informasikan dan mereka juga informasikan pada kita.
Jadi selalu ada koordinasi seperti itu dan kita gilir tuh semua provinsi, bukan hanya yang 10 prioritas saja ya, tapi juga seperti itu.
Kemudian kita juga sering ke daerah, ke beberapa tempat di Indonesia untuk memastikan bahwa apa yang diperlukan mereka itu kita pahami dan kita penuhi.
Apabila selama ini belum terpenuhi, misalnya begitu.
Atau beberapa hal penyesuaian kita lakukan.
Tapi pesan ini yang
Yang utama itu mungkin pendekatannya public health ya, kesehatan masyarakat.
Bahwa jangan hanya cuman kuratif.
Bahwa jangan sampai timbul kasus.
Kalau kasus kan terus sakit.
Tapi sebenarnya sebelum kita sakit atau sakit, sebenarnya adalah pencegahan.
Jadi 3M dan pesan-pesan ingat pesan ibu dan lain-lain itu dalam rangka supaya tidak timbul penularan dan tidak timbul kasus.
Karena fasilitas kesehatan kita tidak.
Akan mencukupi apabila orang Indonesia ini sakit.
Karena jumlah kita lebih banyak daripada fasilitas kesehatan.
Maka dari itu pesan-pesan kepada masyarakat itu jadi sangat penting.
Supaya mereka terhindar dari penularan ini.
Supaya tidak sakit ke rumah sakit. Begitu.
Tadi Prof Wiku mengatakan ini hampir setiap hari.
Berarti kan bentuk sosialisasi kemudian juga koordinasi dari Satgas kepada para pemerintah daerah itu dilakukan.
Ini yang Prof Wiku tadi sempat bilang ya.
Ini bikin Satgas tidak tidur, tidak libur ya, belum libur sampai dengan saat ini ya Prof ya.
Tapi dari Satgas sendiri melihat bagaimana kesiapan dari pemerintah daerah.
Misalnya kayak protokol kesehatan yang diberlakukan di tiap daerah itu sudah cukup mumpuni nggak dijalankan sesuai dengan standarisasi WHO, Prof?
Ya, jadi kalau kita lihat ya.
Sebenarnya melihat Indonesia jangan lihat dari Jakarta atau dari Monas.
Melihat Jawa Timur jangan dari Surabaya atau dari Tugu.
Tapi lihat daerah dengan perhatian yang penuh.
Dan ternyata kalau kita lihat seperti yang sering kami sampaikan di dalam konferensi pers.
Kita selalu memperhatikan setiap daerah satu-satu.
Sebagai contoh, ternyata di Indonesia ada beberapa kabupaten kota yang sampai sekarang belum tertular sama sekali.
Jadi masih ada yang belum tertular sama sekali.
memang dari waktu kemudian
Memang dari waktu ke waktu.
Waktu jumlahnya makin sedikit.
Dan itu yang harus kita lihat sebenarnya.
Kalau kita konteks pertahanan.
Harusnya jangan sampai apa yang tersisa itu sampai akhirnya nol.
Jadi dia harus belajar dari daerah-daerah lain yang tertular.
Maka kalau dia bisa menjaga, maka dia sampai dengan kapan pun dia nggak pernah tertular.
Karena menariknya Indonesia itu dengan bentuk archipelago.
Kita kan lebih mudah menjaga pulau daripada satu pulau besar yang ada banyak provinsinya atau kabupaten kotanya.
Jadi itu satu hal.
Yang kedua, ternyata di berbagai daerah situ ada kabupaten kota yang sebenarnya jumlah yang tingkat penyembuhannya.
Harus jadi contoh ya, Prof?
Kalau kita lihat Jakarta kan, waduh kasusnya kok banyak, daerahnya selalu zonanya.
Padahal ada zona yang hijau. Merah.
Sekarang tuh total terakhir itu ada 15 kabupaten kota yang masih belum terdampak.
Sama sekali.
Nggak tahu ini dengan waktu maju ke depan apakah tetap bisa ditahan gini atau nanti ujung-ujungnya sampai nol.
Tapi kalaupun begitu, ada juga yang sudah pernah jadi zona terdampak.
Kemudian dia selama seminggu terakhir tidak ada kasus baru dan kasus-kasusnya sembuh.
Mereka jadi hijau ada juga.
Dan jadi melihat itu beragam.
Jadi kita tuh harus betul-betul memperhatikan setiap daerah.
Dan itu fluktuatif.
Bayangkan tuh mengurus Indonesia yang begitu besar, ada yang sudah bagus turun lagi.
Kan begitu kan?
Oke, konsistensi itu ya masih jadi PR ya, Prof.
Ya, jadi itu tugas kita bersama, bukan hanya pemerintah.
Masyarakatnya juga harus bisa lihat.
Jadi kita mungkin ini pesan untuk masyarakat begini ya.
Kalau kita lihat lawannya virus, virus ini kan nggak kelihatan.
Yang kita baca adalah kasus. Kasus itu adalah after the fact.
Jadi dia sudah bisa menimbulkan korban baru kita baca. Itu namanya telat.
Jadi lawan virus harus smarter, kita harus lebih pinter daripada mereka.
Kalau kita tahu tadi yang awalnya dari musuh kita dan diri kita.
Maka kan asalnya dari perilaku.
Nah, sekarang kita sedang mengembangkan, mungkin mulai minggu depan.
Atau 2 minggu lagi kita sudah mulai mau mengumumkan pemantauan perilaku di masyarakat.
Dan dari waktu ke waktu kita pantau, dan ini menggunakan petugas di lapangan, TNI, Polri, OPP.
Laporannya sudah sejak seminggu yang lalu ini kita sudah roll out.
Kita bisa dapat laporannya setiap detik dari mana pun di seluruh Indonesia.
Jadi misalnya ada anggota mana, dia lihat di mall misalnya, dia foto saja.
Dari 10 orang foto, satu orang tidak pakai masker.
Langsung laporannya di situ, langsung kita terima.
Dan warga juga bisa melaporkan.
Jadi dengan cara kayak begitu, akhirnya kita bisa tahu daerah mana sih yang tidak aman.
Dan segera pemerintah daerah juga bisa langsung mengamankan situ.
Mengamankan itu artinya kita promosi kesehatan dan seterusnya sehingga perilakunya mereka menjadi lebih baik.
Itu adalah preemptif kan.
Jadi kita tahu sebelum terjadi.
Jadi nanti itu.
Harusnya begini, kalau kita zonasi ya, zona merah, oranye, kuning, hijau.
Itu kan kasus. Berarti.
Zona merah kasusnya banyak, pasti perilakunya pasti merah juga.
Mau itu di pasar, di mall, di sekolah, di apa pun lah, di rumah tangga, RT RW juga nanti ada laporannya.
Jadi semakin kalau kita balik sekarang, kita lihatnya dari perilaku.
Maka semakin daerahnya itu perilakunya baik.
Ke arah kuning atau hijau, pasti kasusnya dengan berjalannya waktu pasti juga akan berubah menjadi kuning hijau.
Jadi itulah caranya.
Prof Wiku, kalau misalnya warga ingin melaporkan tindakan pelanggaran protokol kesehatan bisa menghubungi ke mana kalau kayak gitu?
Ya, itulah makanya sistem yang kita bikin itu otomatis akan memudahkan warga untuk juga melaporkan.
Karena langsung lewat smartphone.
Kan masanya awalnya kan sekarang kita mulai dari petugas TNI, Polri dengan Babinsa, Babin Kamtibmas di semua daerah.
Nanti ada relawan-relawan.
Masyarakat juga ikut melaporkan kan otomatis lapor.
Dan gas itu nanti juga langsung datangnya langsung ke situ.
Karena langsung lokasinya langsung ketahuan.
Misalnya ada laporan saat itu juga, petugas polisinya kalau mau menegakkan hukum ya langsung ke situ.
Jadi inilah inovasi yang kita lakukan dengan sekian lama itu kita belajar.
Di dunia belum ada tuh.
Semua melaporkannya, ini baru pertama kali juga saya CNN sini, bahwa semua melaporkannya kan dari kasus.
Nah, sekarang kita melaporkannya perubahan perilaku dan lokasinya real time di situ.
Jadi kita Indonesia secara keseluruhan.
Dan pimpinan daerah mau itu gubernur, bupati, wali kota.
Dia bisa melihat daerahnya sendiri.
Jadi kalau gubernur melihat seluruh kabupaten kota yang ada di tempat.
Di mana letaknya pada satu menit yang lalu, di mana terjadi pelanggaran.
Dan bisa langsung saat itu juga.
Kalau nggak mengintervensi pun juga ketahuan juga kan.
Nah, jadi semua begitu juga atasannya punya anak buah melakukan kegiatan.
Mereka juga akan tahu ke mana saja mereka pergi dan melaporkan dan fotonya.

Jadi itu nanti seperti kayak Instagram juga.
Jadi langsung bisa kelihatan, fotonya langsung bisa kelihatan.
Nah, jadi kita nggak ini.
Aduh, ini kalau misalnya selebriti paparazzi di mana-mana, kita semuanya harus berhati-hati nih.
Untuk melakukan segala macam hal ya.
Terutama untuk teman-teman yang masih sering melanggar protokol kesehatan maskernya.
Apa namanya, melorot sedikit ya Pak ya.
Terus kemudian juga berdiri deket-deketan sama sesamanya gitu ya Pak ya.
Nah, kalau misalnya mungkin bisa dibocorkan sedikit nih Prof Wiku, aplikasinya apa namanya, Prof?
Bersatu lawan. BAJ.
BLJ, singkatan dari apa, Prof?
Bersatu lawan COVID.
Bersatu Lawan COVID. Itu nanti akan ada di aplikasi smartphone masing-masing ya, Prof ya?
Terutama di Android yang bisa, karena memang pengguna Android lebih banyak.
Sekali untuk di download, terutama sementara ini masih untuk petugas.
Tinggal melihat hasilnya.
Kita kembangkan juga untuk relawan dan seterusnya untuk bisa kan masyarakat itu berarti kan relawan ya.
Dengan melaporkan lebih nanti akan kita bisa lihat kondisinya.
Rencananya diluncurkan kapan, Prof?
Insya Allah minggu depan.
Alhamdulillah, cepat juga nih Prof.
Ya kan soalnya nggak pernah tidur itu tadi kan.
Ini teman-teman dari Satgas harus, terutama juga Prof Wiku dan juga teman-teman yang ada di garda depan ini harus semakin ketat lagi ya memperhatikan kondisi kesehatan ya Prof ya.
Tapi alhamdulillah so far aman-aman aja ya, Prof?
Aman karena mempraktekkan itu tadi, selain pakai 3M tadi, olahraga, sama itu harus cukup dan gizinya juga harus baik.
Selama imunitas kita tinggi, kemungkinan untuk tertularnya kan jadi.
Kecil. Siap.
Anyway, Prof Wiku juga aku mau penasaran nih nanya soal, saya juga mau nanya soal kelanjutan pengadaan, kemudian juga penambahan alat kayak kebutuhan medis.
Seperti pengadaan vaksin sekarang, Prof, gimana keterusannya?
Terus kemudian juga terakhir itu soal alat tes berbasis antigen dari WHO. Itu so far seperti apa, Prof, perkembangannya?
Ya, jadi sama dengan hal yang tadi.
Saya sampaikan tentang.

Kampanye. Begitu.

Kalau kita lihat pertama ada RT-PCR, mesin lab yang jumlahnya terbatas dari 1 374 laboratorium se-Indonesia.
Baik itu RT-PCR maupun ada alat namanya TCM, tes cepat molekuler. Itu udah di 300.
Jadi bayangkan dalam 7 bulan kita sudah bisa bertambah seperti itu dan semuanya tidak harus di Kementerian Kesehatan.
Ada di kementerian lembaga lainnya, sekitar 12 kementerian lembaga lainnya, sehingga total laboratoriumnya seluruh Indonesia seperti itu.
Sehingga kemampuan tesnya kita meningkat.
Kemudian itu menggunakan screeningnya, kita menggunakan rapid test antibody.
Dan WHO sekarang sudah rekomendasikan ada rapid test dengan antigen.
Sehingga hasilnya juga lebih cepat mendeteksi virusnya langsung.
Itu juga suatu kemajuan.
Kemudian di Gajah Mada juga sudah mengembangkan inovasi baru yang disebut GeNose.
Yang bisa mendeteksi orang itu terinfeksi atau tidak dengan cara menganalisis nafasnya. Junior.
Jadi itu pasti mengandung zat-zat tertentu.
Itu bisa dideteksi dan menggunakan artificial intelligence.
Dan semakin lama sering digunakan, semakin pintar alatnya, semakin spesifik melakukannya.
Dan hanya pendek waktunya, hanya sekitar 80 detik.
Jadi sudah 22,5 menitan lah.
Itu mereka sudah bisa untuk bisa tahu.
Tanpa harus diambil.
Jadi dengan nafasnya saja dideteksi itu bisa.
Jadi akan berubah terus nanti.
Dari dulunya rapid test antibody, kemudian rapid test antigen.
Mungkin nanti ada GeNose dan ada bentuk-bentuk yang lain.
Jadi kemudian vaksin.
Vaksin juga begitu.
Kalau vaksin kita dibanding dengan negara lain, mungkin negara lain lebih cepat memulainya.
Kita baru saja
Dan pengembangan vaksin.
Dan kita berusaha supaya akhirnya nanti masyarakat bisa diproteksi dengan menimbulkan imunitas pada masyarakat.
Dari masyarakat sehat dengan cara divaksinasi.
Itu pun juga kita mencoba untuk mendapatkan akses dari berbagai sumber di dunia untuk bisa mendapatkan akses vaksin tersebut.
Jadi targetnya kapan, Prof, yang
Targetnya vaksin datang ke Indonesia kapan, Prof, kira-kira?
Kita berusaha untuk secepatnya untuk itu bisa dipenuhi.
Tapi kita harus ingat bahwa memvaksinasi masyarakat sehat itu pastikan bahwa vaksinnya itu.
Memenuhi dua hal yang paling utama.
Aman dan efektif.
Selama aman dan efektif.
Sampai sekarang belum ada vaksin di dunia yang sudah selesai dan mendapatkan rekomendasi untuk izin edar di seluruh dunia.
Jadi segera setelah ada dan kebetulan bagian yang kita pesan.
Dan aman dan efektif.
Kalau misalnya vaksin itu sudah datang, kira-kira mungkin dari Prof. Wiku sendiri bisa kasih apa ya informasi siapa saja nanti yang bisa atau persyaratan apa saja harus dipenuhi ketika orang-orang ini bisa mendapatkan vaksin.
Terutama apakah diprioritaskan untuk mereka yang sudah positif tentunya ya terkena COVID-19 saat itu?
Diskusi tentang penentuan itu tetap sedang berlangsung.
Dan belum selesai tuntas.
Dan nanti pasti akan kita.
Pasti hal-hal yang dipertimbangkan adalah orang-orang kelompok yang punya risiko tinggi.
Risiko tinggi itu siapa saja sih?
Pasti petugas kesehatan yang selalu berinteraksi dengan pasien.
Terus kemudian ya pasti masyarakat yang punya penyakit komorbid atau usia lanjut.
Jadi semua kriteria tersebut sedang dibahas.
Supaya kita tidak salah melakukannya.
Termasuk membahas tentang wilayah mana yang akan dilakukan dan jadwalnya seperti apa.
Karena ini kembali lagi saya ingatkan, kita bangsa yang besar, penduduknya banyak.
Jadi nggak bisa serta-merta satu hari semuanya selesai.
Itu pasti nggak bisa.
Dan juga sesuai dengan faktor risiko tadi.
Dan dengan faktor risiko tersebut nanti akhirnya jadi bisa terlaksana dengan baik.
Sekarang berarti yang bisa kita lakukan sebagai warga yang baik ya, Prof ya.
Pertama adalah melaksanakan 3M itu ya Prof ya. Pakai
Mencuci tangan, kemudian juga pakai masker serta menjaga jarak satu sama lain.
Dan kalau bisa tetap di rumah aja ya, kecuali benar-benar terpaksa harus keluar rumah ya, Prof ya.
Terus kemudian juga tadi ya hashtag ingat pesan ibu ya Prof ya.
Prof. Ibu, ya. Oke.
Jadi ingat kalian Prof, sebelum lupa nih Prof, untuk yang hashtag itu pesan ibu.
Ini mengundang musisi, seniman.
Kalau misalnya kemarin saya lihat di YouTube, yang salah satu yang lagi trending adalah lagu dari Padi ya, Prof ya.
Kenapa padi, Prof, yang dipilih sebagai brand ambassador dari #IngatPesanIbu? Jangan-jangan band favoritnya Prof Wiku ya?
Makanya tadi saya minta Mbak Anu untuk nyanyi sebentar aja.
Aduh, suara saya jelek toh.
Prof aja yang nyanyi boleh, Prof Wiku.
Ini kan sebenarnya banyak sekali masyarakat yang kelompok milenial dan mereka senang itu.
Makanya kita, jadi kita tuh sebenarnya betul-betul mencoba mentarget kelompok-kelompok sesuai dengan mana yang populasi besarnya.
Supaya mudah untuk mengena.
Dan kita tahu sebenarnya yang menularkan paling banyak itu karena aktivitas mobilitasnya tinggi, itu kan anak-anak muda.
Anak-anak muda seperti itu dan ingat ibunya.
Kan dua-duanya dapet tuh.
Yang mobilitas potensi menularkan yang tinggi itu adalah anak muda.
Terus pakai ingat pesan ibu.
Karena mereka pasti kan masih sangat ingat dengan ibunya pastinya.
Nah, maka dari itu moga-moga itu efektif.
Ini sekalian nih untuk ibu-ibu di rumah juga ya.
Ibu-ibu di luar sana berarti harus semakin gencar nih ngasih pesan pakai 3M itu ya Prof ya.
Kalau misalnya bukan orang di luar sana yang mengingatkan atau kampanye-kampanye.
Mungkin kalau misalnya ibu-ibu yang ngingetin ya, yang marahin kampanye pakai 3M itu ya.
Menjaga apa, pakai masker, mencuci tangan sama jaga jarak, mungkin anak-anaknya inget ya.
Jadi nurut gitu ya, Prof ya?
Jadi kalau ibu-ibu makin sadar tentang itu dan mengingatkan anak-anaknya.
Kan mulainya dari keluarga sebenarnya.
Jadi kalau kita start, orang tuh pasti punya keluarga.
Kalau kita mulai dari bergerak seperti itu.
Insya Allah harusnya efektif untuk mengenai semua pihak.
Apalagi ibu itu peran yang sangat penting sekali di dalam rumah tangga.
Kalau orang zaman dulu bilang surga di bawah kaki ibu ya Prof ya.
Mungkin bisa jadi motivasi.
Kira-kira selain, sorry, kita kalau misalnya bicara mengenai kampanye 3M dan juga hashtag ingat pesan ibu.
Ini kira-kira dari Satgas ke depannya akan ada strategi baru seperti apa?
Mungkin kerjasama dengan band.
Atau dengan tokoh siapa lagi nih Prof?
Kira-kira yang bisa jadi bentuk sosialisasi yang lebih besar gitu.
Untuk menggalakkan pesan ibu dan juga 3M ini, Prof?
Ya, jadi sambil kita menjalankan yang pesan Ibu ini.
Kita juga terus mengidentifikasi kelompok kelompok yang cukup besar.
Apakah itu kelompok masyarakat atau kelompok agama.
Bahkan nanti kelompok musik.
Artis juga banyak sekali yang kerjasama dengan kami.
Dan kami harapkan siapa pun yang memiliki followers banyak.
Nah, itulah yang supaya betul-betul kita ini bekerja sama.
Makanya tadi kita kan bilang kita harus bersatu.
Kalaupun yang menggunakan social media itu satu kelompok.
Tapi juga ada juga kan yang tidak menggunakan sosial media.
Nah, itu juga.
Sasar juga.
Karena kembali lagi.
Kita habis seluruh kelompok masyarakat yang ada di Indonesia di mana pun itu berada.
Dan betul-betul pesan ini mereka sedang menghadapi apa.
Karena kita tahu dari survei BPS yang kita lakukan.
Nah, keyakinan yang seperti ini.
Ini kan padahal kasusnya banyak berkelimpangan di mana-mana di seluruh dunia termasuk di Indonesia.
Berarti itu kan kita belum mampu menyentuh mereka.
Atau sudah tersentuh tapi mereka tidak percaya.
Dan ini adalah tugas siapa?
Tugas kita semuanya.
Sampai mereka betul-betul yakin dan mampu mempertahankan.
Karena kalau ada bobol satu saja.
Virus ini sangat jahat.
Virus ini tinggal saja.
Siapa pun yang nggak siap, lemah, di situlah dia masuk.
Maka dari itu sebelum kejadian kasus atau biasanya kita gambarkan kasus,
Kita sekarang mau menggambarkan perilaku.
Itu tadi makin lama makin kecil dan nol.
Dan perilakunya masyarakat meskipun dia sudah percaya tapi nggak teledor.
Itu harusnya makin.
Dan kalau itu makin banyak, harusnya kita bisa terkendali.
Prof, semoga dengan adanya kampanye 3M dan juga ingat pesan ibu ini.
Kalau misalnya kita ingat pesan ibu, kita harus bisa menjalankannya.
Dalam keseharian kita ya.
Dan para orang orang yang dipercaya untuk bisa mensosialisasikan ini.
Juga bisa memberikan contoh ya kepada seluruh lapisan masyarakat.
Betapa pentingnya menjalankan 3M ini sebagai garda terdepan dalam menekan angka kasus penyebaran corona di Indonesia ya.
Terima kasih banyak Prof Wiku atas informasinya.
Yang sangat insightful pada sore hari ini.
Semoga bisa menjadi pengingat dan juga motivasi teman-teman di luar sana ya Prof.
Agar tidak teledor, tidak abai dalam menjalankan protokol kesehatan COVID-19 ya Prof ya.
Prof Wiku sehat-sehat ya Prof ya. Kita.
Kita mendoakan Prof Wiku dan juga teman-teman di Satgas COVID-19 sehat semuanya.
Tugasnya sangat berat ya Prof ya.
Kita doakan agar lancar ke depannya ya, Prof.
Terima kasih banyak.
Terima kasih, Prof.
Baik, Prof. Selamat sore, selamat kembali bertugas ya, Prof ya.
Kita akan menghubungi lagi nanti kalau misalnya besok-besok ini pasti banyak informasi yang masih akan disosialisasikan dan dijelaskan pada masyarakat ya, Prof.
Selamat sore, Prof Wiku.
Oke, tadi kita sudah mendengarkan sebuah wejangan.
Kemudian juga sosialisasi dari gerakan terbaru.
Sebenarnya sih gerakan protokol kesehatan tetap harus dijalankan, tapi namanya kali ini adalah 3M.
Tadi mencuci tangan dengan baik dan benar, memakai masker, kemudian juga menjaga jarak kalau kita harus keluar rumah.
Sebenarnya tidak keluar rumah pun juga kita harus jaga jarak ya di dalam rumah.
Di mana pun kita harus jaga jarak ya.
Terutama mengingat bahwa angka kasus atau penyebaran dari kasus corona di Indonesia saat ini belum menunjukkan tanda-tanda melandai.
Tapi tenang aja.
Kalau misalnya kita semuanya sama-sama menjalankan protokol kesehatan yang sudah ditetapkan oleh WHO.
Kita berharap agar ke depannya pandemi ini tidak akan berlangsung lama di Indonesia.
Tadi ingat ya teman-teman ya, 3M dan juga ingat pesan ibu.
Karena kalau orang zaman dulu bilang, pesan ibu itu adalah kunci utama atau kunci terdepan kita untuk masuk surga, mendapat kebaikan.
Katanya sih begitu.
Jadi tidak salahnya kita jalankan ya.
Jadi teman-teman, terima kasih semuanya telah bergabung bersama dengan Chatroom CNN Indonesia pada siang hari ini.
Semoga bisa menjadi sesuatu.
Yang baik dan juga berkah bagi kita semuanya ya.
Jaga sehat semuanya.
Sekali lagi 3M.
Waspada kita semuanya terhadap bahaya dari pandemi COVID-19 di Indonesia saat ini.
Sehat selalu, tetap berdoa, tetap menjaga imun tubuh sesamanya.
Sekali lagi 3M dan juga hashtag ingat pesan ibu, tidak bosan-bosannya.
Saya Fani Maniar pamit dulu.
Jadi gimana nih?